Kemenangan Arab Saudi melawan Argentina kemarin tentu menjadi kejutan.
Arab seakan membuktikan kekuatan tim Asia di awal kompetisi.
Apakah kejutan serupa juga akan terulang kembali?
Di hari ini, benarkah Jepang lebih diunggulkan dibandingkan dengan Jerman?
Kita akan mengulasnya lebih dalam dengan pengamat sepak bola Roni Pangemanan.
Selamat sore, Bang Ropan.
Oke, sebelum kita membahas ini tentu pertanyaan semua orang.
Apakah kemudian Jepang, Jerman, apakah mengulang kemudian Arab Saudi?
Saya minta analisis Anda dulu.
Ketika kemarin Arab Saudi bisa menekuk 2-1. Ini kan mengejutkan seluruh dunia.
Apa kemudian kuncinya?
Tidak ada memang yang menduga bahwa Argentina sebagai favorit yang banyak disebut-sebut banyak orang ya.
Mereka calon menjadi juara dunia, apalagi ada Messi di sana. Betul. Ya.
Kemudian mereka dengan keunggulan kualitas pemain.
Hampir di semua lini saya pikir.
Seakan-akan Arab itu masuk lapangan sebagai underdog.
Dan Argentina memang unggulan.
Mungkin terlalu percaya berlebihan bagi Argentina.
Mereka anggap mereka akan menang dengan mudah.
Apalagi penalti sudah dapat di menit-menit.
Tapi mereka lupa bahwa Arab ini tentunya bermain dengan disiplin tinggi.
Artinya mereka fokus dalam pertandingan ini.
Bagaimana cara bermain menerapkan sistem offside mereka yang banyak membuat Argentina itu frustrasi.
Anulir itu tiga kali.
Ada tiga gol yang.
Tapi offside itu lebih dari 10 kali mereka tuh bisa kena dengan perangkap offside.
Bukan cuma itu.
Karena pemain belakang bermain begitu rapat dalam.
Dan ada satu pemain dari Renat, pelatih dari Arab Saudi ini.
Menyuruh untuk bisa di mana ada Messi.
Di situ ada pemain umur.
Ini pemain yang luar biasa yang tidak bisa dilihat banyak orang.
Ya bahwa peran dia itu bagus sekali.
Bang Ropan, berarti menurut Anda ada kecakapan memperhatikan musuh dari Arab Saudi yang lebih bagus dari Argentina?
Ini kan persoalan dari taktik.
Kalau pelatihnya tidak cerdas, ini akan sulit.
Argentina saya bilang kan unggul di semua lini.
Kualitas mereka tidak ada yang diragukan.
Semua pemain main bagus.
Yang ada di sana.
Paredes ada pemain bagus.
Nah, Arab bermain tentunya.
Mereka selain disiplin, bagaimana mereka itu fokus dalam pertandingan.
Mereka tidak mau untuk kecolongan.
Dan Argentina merasakan itu.
Sulit untuk masuk ke dalam.
Bermain dengan pola 4.
Kelihatan memang mereka punya empat pemain di depan.
Tapi ketika hilang bola, tertekan, itu empat pemain di depan itu turun ke belakang.
Sehingga ada 8 sampai 9 pemain mereka yang itu berkerumun di dalam.
Nah, ini sulit bagi Argentina untuk membongkar kalau ada tim yang dalam tanda kutip bermain dengan parkir bus.
Dan yang dilakukan oleh Arab adalah bagaimana mereka begitu menunggu serangan counter attack.
Dan hanya ada dua tembakan sepanjang pertandingan.
On target namanya.
Nah, dua-duanya menghasilkan gol.
Argentina ada 6 on target dari percobaan lebih dari 10 tembakan.
Itu pun dari penalti.
Karena pertahanan yang mundur tadi kuat.
Sistem offside mereka yang sangat bagus.
Ini faktor harus disiplin bermain.
Ya, di samping mereka tentunya fisik harus kuat.
Menghadapi dengan Argentina.
Kan kelebihan teknik juga Argentina bagus.
Penguasaan bola, ball position mereka ada di atas.
Arab hanya menunggu aja.
Tapi sulit bagi Argentina untuk membongkar mereka.
Untuk menembus pertahanan mereka.
Kalau sudah ada 8-9 orang, ini buntu bagi Argentina.
Termasuk kemudian kemampuan dari kiper Arab.
Ini menjadi perhatian orang.
Ahmad Al Owais ini bagus bermain.
Banyak penyelamatan-penyelamatan save.
Gemilang yang dilakukan oleh penjaga gawang Arab ini.
Kalau nggak ada dia juga salah satu yang bisa jebol gawang Arab.
Ada sandukan dari Messi, dari Julian Alvarez.
Semua digagalkan oleh dia.
Tapi itu tadi saya bilang kembali.
Bahwa mereka punya nomor 8 yang sangat bagus.
Bergerak, mobilitas yang sangat tinggi.
Ke mana Messi pergi, di situ ada dia.
Memang dia memang sengaja ditugaskan.
Untuk bisa meredam Messi.
Jangan sampai bola-bola itu bisa jalan ke depan kepada Angel Di Maria. Masuk.
Ini yang membuat sulit bagi Messi untuk bisa berkembang dalam pertandingan ini.
Oke, Bang Ropan.
Ini kemudian bisa kita cermati hanya kemudian meningkatnya kemampuan dari Arab Saudi.
Atau kemudian ini bisa melihat bahwa tim tim underdog, tim Asia yang mungkin tidak diperhitungkan.
Itu akan bisa menjadi kejayaan di Piala Dunia kali ini.
Bisa aja dengan ada kemenangan dari Arab ini.
Kan bisa membangkitkan juga motivasi lain.
Termasuk Jepang, termasuk Korea yang ada di grup H.
Karena di grup H ini kan grup maut juga.
Sana. Siapa tahu Jepang akan membuat kejutan juga ketika mereka menghadapi tim kuat.
Tim raksasa seperti Jerman.
Dan itu yang kita akan tunggu.
Termotivasi dari kemenangan melawan Arab.
Itu yang kita tunggu.
Setelah Qatar kalah, setelah Iran kalah.
Tapi sekarang kita tunggu dengan Jepang.
Kalau pembacaan Anda, Bang Ropan,
Akan seperti apa?
Kita mulai dari komposisi pemain.
Disebutkan katanya Jerman terlalu banyak pemain muda.
Jadi tidak diunggulkan, seperti apa pembacaan Anda?
Kalau dari segi kualitas oke.
Jerman di atas Jepang.
Tapi kan Jepang ini pemain yang ulet.
Pemain Jerman yang tua itu cuma Neuer.
Kapten mereka ya.
Selebihnya memang anak-anak muda.
Tapi mereka kan kehilangan Sane.
Ini juga agak sedikit berpengaruh.
Karena dia bermain dari sisi kiri.
Praktis mereka hanya akan memainkan Hansi Flick sebagai pelatih ini.
Tidak ada striker.

Karena Füllkrug juga yang diharapkan itu cedera.
Main dari Werder Bremen.
Pasti akan Kai Havertz yang ada di depan.
Dibantu oleh Gnabry dan Musiala.
Ini pemain muda, anak muda.
Mungkin 19 tahun saat ini.
Nah, dua pivot mereka itu akan dikerjakan dengan baik di lapangan oleh Leon Goretzka dan Joshua Kimmich.
Inilah keuntungan Jerman dengan tentunya akan bermain dengan 4 back.
Sule dan Rudiger mungkin akan dimainkan lebih dulu.
Kehrer akan bergerak di kanan.
Kemudian David Raum di kiri.
Artinya pertahanan akan Anda prediksi lebih kuat.
Daripada serangan Jerman nanti.
Jerman bermain dengan 4-2-3-1.
Pasti mereka akan dengan dua fullback mereka.
Yang akan diaktifkan untuk bisa membantu serangan.
David Raum di kiri juga.
Dan Thilo Kehrer di kanan.
Untuk bisa terus membantu di lini depan.
Itu yang kita akan tunggu.
Tapi kan Jepang bahaya juga.
Bagaimana pembacaan Anda soal komposisi Jepang?
Moriyasu sebagai pelatih.
Saya pikir saya tertarik dengan perkataan Moriyasu.
Dia bilang dia tidak gentar menghadapi.
kita harus berani bermain agresif
Kita harus berani bermain agresif.
Memotivasi seorang pelatih terhadap tim asuhannya.
Untuk jangan gentar menghadapi tim dengan nama besar.
Karena kan Arab sudah melakukan itu.
Sekarang giliran bagi Jepang untuk bisa menaklukkan Jerman.
kalau korea bisa mengalahkan jerman di dua ribu delapan belas
Kenapa mereka tidak bisa?
Dan Jepang 4 tahun lalu itu membuat kejutan.
Lolos sampai perempat final.
Pertanyaannya adalah ketika orang mengunggulkan.
Banyak yang mengunggulkan Jepang.
Apakah kemudian karena Jerman dianggap tidak banyak membawa senior?
Atau kemudian ada hal baru yang kemudian akan bisa menjadi surprise untuk Jepang?
Jerman datang kan dengan mulai kekalahan mereka di 2014 itu memukul mereka.
Tidak lolos grup kalau lawan Korea ya.
Termasuk yang diasuh oleh Sintayong.
Sekarang mereka datang dengan kombinasi pemain muda dan pemain tua.
Kalau bicara dengan Hansi Flick sebagai pelatih,
Oke, dia 16 pertandingan hanya satu kali kalah.
Tapi kan masih diragukan.
Pertandingan uji coba kemarin melawan Oman hanya menang 1-0.
Apakah mereka bisa berbuat banyak di Piala Dunia ini?
Ujiannya itu lawan Jepang.
mampu tidak melakukan lawan jepang
Kalau sampai draw atau kalah.
Tidak bisa berbuat banyak mereka di Piala Dunia kali ini.
Ya karena kan agak sulit buat Hansi Flick.
Ini pekerjaan berat.
Tantangan buat Hansi Flick untuk bisa membenahi tim Jerman dengan kombinasi pemain pemain muda dan pemain tua.
Seperti ada Muller dan Neuer di sana.
Oke, ini menarik juga kemudian kalau saya tarik kembali.
Ke pertandingan yang kemudian Anda analisa tadi soal Arab Saudi.
Dan juga Arab Saudi kemarin dengan Argentina begitu.
apakah kemudian jerman juga tidak ada
Jerman juga tidak akan membaca pola itu mungkin saja digunakan lagi oleh Jepang yang masuk.
Mungkin kalau kita bilang dengan Arab Saudi gitu.
Saya pikir akan berbeda ya cara Jepang bermain Moriyasu sebagai pelatih.
Karena dia kan sudah mengatakan di sini dalam jumpa pers.
Kami akan menantang Jerman dengan bermain agresif.
Ini yang enak.
Jerman itu senang kalau tim yang melayani mereka dengan sama-sama bermain terbuka.
Kalau Arab bermain dengan sistem beda.
Sehingga ball position Argentina sedikit tinggi.
Tapi kan mereka menunggu dengan cara yang disiplin.
Jepang tidak akan bermain seperti itu.
Jepang mungkin akan bermain terbuka.
Anda pastikan itu.
saya rasa begitu
Sama dengan di 2018 mereka bermain terbuka dan mereka bisa lolos sampai di perempat final.
Jadi ini rame kalau menghadapi.
Dan Jerman suka tim-tim yang bermain terbuka.
Kalau bermain agak dalam, ini yang menjadi kesulitan bagi Jerman.
Kalau Jepang menerapkan seperti Arab, mungkin ini agak lain juga.
Tapi kan tipikal Jepang tidak seperti itu.
Itu yang saya pikir sini.
Oke, ini menarik juga nanti malam kalau tidak salah Spanyol, Costa.
Akan seperti apa?
Akan samakah kira-kira kita membagi dua pihak?
Kalau melihat dari sekali lagi kualitas tentu keunggulan Spanyol.
Anak-anak muda ini bagus-bagus ya.
Dari Madrid, dari Barcelona, ini kombinasi yang bagus dibawa oleh Luis Enrique.
Costa Rica ini tim yang pasti menjadi underdog.
Tidak diunggulkan, apalagi pemain-pemain sudah tua.
Bryan Ruiz sudah tua.
Untung mereka punya kiper seperti Kiefer Naylor ya, Kefas ya.
Jadi artinya mereka kuat di sini dengan pemain berpengalaman.
Namun untuk bisa menghadapi Spanyol dengan kekuatan anak-anak muda mereka, ini sangat sulit.
Menurut saya dari Spanyol itu agak unggul dengan Gavi, Pedri.
Ada Busquets pemain yang senior.
Ada Ansu Fati di depan.
Ini pemain-pemain yang bagus.
Yang mungkin bisa mengalahkan Costa Rica dalam pertandingan ini.
Namun, saya ada namunnya di sini.
Jangan anggap enteng bagi Spanyol.
Karena Costa Rica ini pada 2014 mereka membuat kejutan besar.
Mereka dikepung oleh tiga tim kuat saat itu.
Ada Italia, ada Inggris, ada Uruguay.
Mereka juara grup.
Padahal jadi underdog.
Bukan tidak mungkin di sini mereka ada dikepung dengan Spanyol dan Jerman, termasuk ada Jepang.
Kemudian mereka bisa menjadi juara grup.
Kalau mereka bisa mengalahkan Spanyol, kemungkinan itu bisa terulang.
Pada 2014 ketika mereka tampil sebagai juara grup.
Padahal mereka itu berhadapan dengan tiga mantan juara dunia.
Inggris mantan juara dunia, Uruguay dan Italia.
Tapi mereka bisa menjadi juara grup, banyak yang heran.
Banyak yang sulit untuk bisa dibayangkan.
Nah, ini bisa saja terjadi.
Tapi potensi untuk kemudian mengulang 2014 itu seberapa besar?
Oh bisa, bisa. Dalam sepak bola kan semua bisa.
Tergantung pertandingan pertama.
Kalau mereka bisa membuat kejutan, mengalahkan Spanyol.
Ini yang kita tunggu.
Apalagi kalau Jepang mengalahkan Jerman.
Dua tim underdog ini bisa ada di atas dua-dua.
Bagus kalau mereka berdua lolos.
Membangkitkan semangat semangat tim yang kuda hitam begitu ya.
Oke, ini yang menarik sedang berlangsung adalah Maroko dan Costa Rica. Kroasia.
Anda melihatnya seperti apa?
Dua-dua pasti agak hati-hati.
Kalau saya lihat di pertandingan awal memang takut kecolongan.
Tapi kalau dari segi permainan memang Kroasia mungkin akan unggul dalam ball position.
Namun Maroko ini kan dihuni oleh pemain-pemain bagus juga.
Achraf Hakimi main di PSG.
Ada Boufal di sana.
Ini pemain bagus.
Ini tim yang bagus yang mungkin sulit bisa dikalahkan juga oleh Kroasia.
Oke, Kroasia ini pernah masuk ke final 4 tahun lalu.
Walaupun mereka kalah lawan Prancis di final.
Tetapi sekarang kan mereka tidak sebagus pada 4 tahun yang lalu ketika mereka ke final.
Dari apa Anda?
Karena makin menua kan.
Makin tua mereka akan sulit.
Mereka punya bintang ya.
Modric yang bermain di Madrid.
Dan dia akan menjadi inti kekuatan dari Kroasia.
Nah, ini agak menurun memang permainannya.
Namun dia skillnya oke.
Dia dibantu oleh gelandang-gelandang bagus.
Ini gelandang-gelandang bagus.
Ivan Perisic yang bermain dari sisi flank.
Dia ini diuntungkan.
Kroasia dengan pemain-pemain ini.
Kelebihan mereka dengan skill individu yang bagus.
Tapi kan sekali lagi kalau ditanya bagaimana dengan Maroko.
Ya Maroko bisa membuat kejutan juga.
Toh mereka sekarang hati-hati bermain melawan Maroko.
Kroasia itu takut.
Menunggu takut untuk bisa bermain untuk masuk lebih jauh ke dalam.
Serangan balik Maroko ini agak mengerikan buat mereka.
Atau jangan-jangan kemenangan Arab Saudi kemarin merubah vibes yang ada di semua pertandingan begitu ya?
Saya pikir tim-tim yang merasa underdog ini termotivasi kembali.
Ya, ketika Arab bisa mampu mengalahkan tim besar seperti Argentina.
Dan itu sudah dibuktikan.
Kemarin Denmark itu salah satu tim kuat.
Tapi ditahan oleh Tunisia.
Jadi ini kan sudah mulai kelihatan.
Bahwa tim-tim ini termotivasi semua untuk bisa mengalahkan tim-tim besar.
Kalau begitu, kalau kemudian kita lihat dari tim-tim established atau yang kemudian sudah mempunyai banyak prestasi.
Apakah kemudian soal faktor komposisi pemain dari usia senior junior itu akan sangat menentukan?
Atau kemudian semakin banyak pengalaman akan semakin mudah dia?
Iya, semakin dia punya pengalaman tentunya.
Jam terbang tinggi di sebuah kejuaraan, apalagi Piala Dunia.
Bagi tim-tim yang sudah pernah menjadi juara dunia, ini keunggulan mereka adalah faktor mental.
Jadi tradisi ini yang mereka pegang. Ya.
Bahwasanya di sana ada pemain muda itu wajib bagi seorang pelatih.
Untuk membuat kolaborasi di dalam.
karena tidak perlu juga dengan terlalu banyak pemain tua
Jadi dia perlu untuk ada mungkin bisa 5-6 pemain muda ini oke.
Dengan ada 3-4 pemain yang senior.
Ini kan suatu kombinasi yang bagus.
Sorry, ada komposisi idealkah misalkan berapa senior, berapa junior?
enggak juga enggak ada sebenarnya
tidak ada ya
Tergantung dari pelatih bisa melihat.
Tapi kalau Spanyol itu kan banyak dengan dihuni pemain-pemain muda memang.
Pemain-pemain senior itu cuma mungkin 2-3 orang yang ada di sana.
Mungkin Jordi Alba, Busquets yang ada.
Tapi selebihnya pemain muda.
Sama kayak di Jerman.
Cuma ada Muller dan Neuer yang dianggap lebih tua.
Tapi selebihnya akan diisi anak-anak muda.
Ya, ada 20 tahun, 25 tahun, 23 tahun.
Ya, ada 19 tahun Musiala.
Bahkan Moukoko itu 18 tahun.
Masih bocah sekali.
Sangat mudah sekali.
Sangat mudah sekali begitu.
Oke, ini terakhir kemudian ketika kita sudah mencoba mengulas.
Jerman atau Jepang?
Ya, karena saya Jerman ya.
Saya akan pilih Jerman.
Walaupun Jepang ini udah tim yang sangat bagus juga.
Tidak boleh dianggap enteng kan.
Ya, ada Takumi Minamino di depan.
Ini kan tim ada Tamada yang bermain depan.
Tapi saya tetap Jerman.
Tetap Jerman ya?
Walaupun tadi pelatih Jepang sudah optimis bahwa akan melakukan dengan menyerang.
Menyerang, agresif mereka bermain.
Nah, tapi ini ditunggu oleh Hansi Flick kan.
Anda jual, kami beli.
Berarti kemenangan atau euforia Asia, euforia Arab mungkin tidak akan terulang malam ini?
Ya, karena saya bilang pegang Jerman itu tidak akan terulang.
Oke, kita akan lihat nanti.
Terima kasih Bang Ropan, pengamat sepak bola, soal analisisnya terkait dengan apa kemudian yang mungkin akan terjadi.
Apakah kemudian kekuatan Asia akan menjadi salah satu keunggulan di grup C yang akan berlangsung nanti malam?